Sumpah gue makin gak paham.
Padahal di panti ini anaknya dibuang.
Siapa yang udah tega.
Aku jadi sama.
Kamu sama orang jahat itu.
Orang jahat itu pasti ada di sini.
Udah umur segini.
Pacar aja masa belum punya.
Dandan aja lama banget sih.
Yang ada telat nih.
Bagus nggak ya?
Gak bagus ya?
Biar warna kita kapelan, Mas.
Tunggu sebentar ya, Mas.
Andin kok tambah cantik ya?

Saya tunggu di luar ya.
Ntar dulu, Mas, pasangin galon. Ku terpaku, aku meminta.
Andin pasti tahu kalau keluarganya membuang Rena ke panti asuhan Mutiara Bunda ini.
Dia pasti kaget gue bawa ke sini.
Aduh, pinter-pinter banget sih Ibu.
Andin kok gak kelihatan kaget atau cemas lihat pantai ini ya?
Seharusnya dia nggak nyaman berada di sini.
Karena dia akan ingat sama dosanya.
Karena dia udah nyuruh keluarganya buang Rena ke sini.
Kok nggak ikut?
Rena lagi gak enak badan, Bu.
Lagi dirawat sama mamanya.
Semoga Raina cepat pulih ya, Pak.
Yaudah, mari masuk, Pak.
oh siapa ini
oh siapa ini
Aku.
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
Aku
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
Aku
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
oh siapa ini
Mereka lucu banget ya, Mas.
Apa pun yang terjadi.
Mereka berusaha untuk selalu tersenyum.
Aku benar-benar merasa bersyukur.
Karena aku masih punya mama sama papa.
Sumpah gue makin gak paham.
Kok Andin bisa sesenang ini ya?
Padahal di panti ini anaknya dibuang.
Siapa yang udah tega ngelakuin ini sama kamu?
Siapa orang jahat itu?
Orang jahat itu pasti ada di sini.
Made yang udah ngelakuin ini sama kamu.
Harusnya dia marah dong lihat makam palsu itu rusak.
Apa mungkin Andin nggak tahu anaknya dibuang di panti asuhan ini sama keluarganya?
Baiklah, untuk selanjutnya kita akan menyaksikan pembacaan puisi dari
Ibu, kaulah ibu yang baik buatku.
Sudah membesarkanku dan melahirkanku.
Kamu ke mana sih sebenarnya?
Depan Aglonema Resident.
Aglonema Resident di mana itu, No? Tempat apa itu?
Ma.
Kalau kamu udah tenang, kamu tolong cerita ke mama ada apa sebenarnya.
Tolong jujur ya sayang ya.
Yaudah, kamu istirahat sana.
Tempat apa itu ya?
Elsa, Elsa, kamu udah sadar? Kamu gak apa-apa.
Iya.
Udah gak apa-apa, sayang. Hei.
Pelan-pelan.
Sama.
Aku nggak tahu.
Elsa, kamu gak boleh ngomong kayak begitu tadi.
Mama berkali-kali ingetin kamu, Elsa jangan sedih, Elsa jangan nangis.
Itu semua buat anak yang ada di dalam kandungan kamu, sayang.
Anak kamu akan bisa ikut ngerasain sedih kalau kamu terus-terusan sedih kayak begini.
Sekarang Mama udah ada di sini. Kamu cerita. Ada masalah apa lagi sekarang sama Nino?
Kemarin aku cuma meeting sama bos aku di cafe, Ma.
Tapi Nino nyangkanya aku selingkuh.
Aku yakin Nino semarah itu sama aku.
karena dikasih tahu selama ini aku akan mencari nino
Andin yang kebetulan ada di mall itu juga, Ma.